Mulai 14 Juli 2022, jalur sepeda motor dari Surabaya ke arah Madura di Jembatan Suramadu akan ditutup.
Pengendara sepeda motor dialihkan ke jalur mobil.
Hal ini dilakukan seiring dimulainya pekerjaan penambahan pasokan listrik untuk Pulau Madura.
Nantinya akan dipasang kabel listrik sepanjang lebih dari 5.000 meter di sepanjang sisi jalur sepeda motor.
Pembongkaran inilah yang menyebabkan pengalihan jalur.
Satlantas Polres Tanjung Perak Surabaya telah menyiapkan rekayasa lalu lintas di Jembatan Suramadu.
Untuk keselamatan pengguna jalan, polisi akan menempatkan pembatas jalan berupa water barrier.
Sebagai pemisah antara lajur kendaraan roda 2 dan roda 4.
Selain itu, kepolisian akan menerjunkan 60 personel untuk mengatur dan mengawasi pengalihan lintasan ini 24 jam sehari.
Rekayasa untuk memisahkan jalur roda 2 maupun roda 4 di jalur cepat itu menggunakan 320 water barrier.
pembongkaran inilah yang menyebabkan pengalihan jalur roda empat di jalur jalan
Kita arahkan untuk melewati toll gate dari ada 3 toll gate, Mbak, yang satu toll gate kita pergunakan untuk roda 2, yang 2 untuk dari roda 4, Mbak.
Sebagian besar pengendara yang melintasi Jembatan Suramadu belum mengetahui rencana pengalihan jalur ini.
Tidak masalah, soalnya kan orang-orang kecil itu butuh bagus jalannya gitu loh.
Kalau nggak bagus nanti ada kecelakaan.
Yang penting diatur sama orang-orang yang mempunyai tugas di sini.
Ya nggak masalah kalau ada yang ngatur kan nggak masalah, Mbak.
Walaupun dipindah ke tempat roda empat ya nggak masalah.
Pemasangan kabel di sepanjang sisi jalur kendaraan roda 2 pada Jembatan Suramadu akan dibagi menjadi dua.
Tahap pertama dimulai pada 14 Juli 2022 dan berlangsung hingga 31 Januari 2023.
Sementara pengerjaan proyek di sisi sebaliknya akan dilakukan pada Februari hingga Juli 2020.
Kia Clarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.